Dan bukan cuma soal itu saja yang harus kita soroti saat ini, apalagi sore nanti ya.
Nanti akan berlangsung pengumuman penetapan pasangan calon gubernur dan juga calon wakil gubernur di DKI Jakarta.
Tapi nampaknya saat ini juga tengah berlangsung pengumuman penetapan pasangan calon gubernur Banten.
Yang berlangsung di KPUD Provinsi Banten.
Ya, pada Pilkada Banten tahun depan nanti ada pasangan Wahidin Halim dan Andika Hazrumi dan Rano Karno dengan Embay Mulia Syarif.
Komisi Pemilihan Umum segera menetapkan pasangan calon kepala daerah dalam pilkada tahun depan.
Pilkada serentak di seluruh provinsi, kabupaten, dan kota akan digelar pada 15 Februari.
Ya, pilkada ini diikuti oleh 101 daerah di tingkat provinsi, kabupaten, dan kota.
Kita coba simak bersama jalannya penetapan pasangan calon kepala daerah Banten.
Ada lengkap dan memenuhi syarat, foto ada lengkap dan memenuhi syarat.
Bakal pasang.
Calon Dr. Haji Wahidin Halim yang berpasangan dengan Haji Andika Hajrumi SOS MAP.
Berdasarkan penelitian mulai dari berkas pertama Pak Dr. Wahidin Halim tidak ada perbaikan.
Sedangkan tiga pasangan calon ada perbaikan, berdasarkan tahapan perbaikan semua diperiksa.
Jadi pasangan Wahidin Halim dan Andika Hazrumi.
Dinyatakan memenuhi syarat dan nanti diputuskan oleh KPU Banten.
Berikutnya kami bacakan lampiran berita acara penelitian persyaratan administrasi dokumen.
Bakal pasangan calon Haji Rano Karno SIP dan Haji Baiq Mulyasari.
Ada, lengkap dan memenuhi syarat.
Model BP1 KWK ada lengkap dan memenuhi syarat.
Model BP2 KWK ada, lengkap dan memenuhi syarat.
Surat keterangan sehat jasmani rohani dan bebas narkoba ada lengkap dan memenuhi syarat.
Surat keterangan tidak pernah sebagai terpidana ada lengkap dan.
Surat keterangan dari pegawai negeri yang menyatakan tidak dicabut hak pilihnya ada lengkap dan memenuhi syarat.
Surat keterangan tidak sedang memiliki tanggung hutang ada lengkap dan memenuhi syarat.
Keterangan catatan kepolisian dari Polda Banten ada lengkap dan.
Surat tanda terima LHKPN dari KPK ada lengkap dan memenuhi.
Surat keterangan tidak dinyatakan pailit, ada, lengkap, dan memenuhi syarat.
Surat keputusan pemberhentian sebagai penjabat gubernur karena incumbent ada, lengkap, dan memenuhi syarat.
Fotokopi KTP elektronik ada lengkap dan lengkap.
Fotokopi ijazah dan dilegalisir ada, lengkap dan memenuhi.
Naskah visi misi yang sesuai RPJP yang ditandatangani pasangan calon ada lengkap dan memenuhi syarat.
Daftar nama tim kampanye tingkat provinsi, kabupaten kota, dan kecamatan ada lengkap dan lengkap.
Terbaru ukuran 4x6 hitam putih berwarna 4x4R.
Dan soft copy foto semua ada lengkap dan.
Dokumen persyaratan calon wakil gubernur Banten atas nama Haji Baim Mulyasari.
Model BP1 KWK ada, lengkap, dan memenuhi syarat.
Model BB2 ada, lengkap dan memenuhi syarat.
Keterangan tidak pernah terpidana.
Ada lengkap dan memenuhi syarat.
Tidak disertai hak pilihnya ada lengkap dan memenuhi syarat. Keterangan tidak memiliki tanggungan hutang.

Surat LHK.
Dari KPK ada lengkap dan.
Keterangan tidak sedang dinyatakan pailit, ada lengkap dan.
Fotokopi NPWP ada lengkap dan memenuhi syarat.
Anda terima pajak 5 tahunan, ada lengkap dan
Tanda bukti tidak merugi tunggakan pajak ada lengkap dan memenuhi syarat. KTP.
Tulis ada lengkap dan.
Fotokopi legalisir ada lengkap dan.
Visi misi ada lengkap.
Dan mudah. Daftar nama tim kampanye tingkat provinsi, kabupaten, kota, sampai kecamatan ada lengkap dan.
Kartu terbaru 4 lembar, 4 jenis ada lengkap dan memenuhi.
Dokumen persyaratan pencalonan dan calon pasangan calon Haji Rano Karno SIP dan pasangan calon Haji.
Baik Mulia Sarif dinyatakan memenuhi syarat.
Sudah memenuhi syarat dan diterima sebagai pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Banten. Terima. Oke. Terima kasih. Saya bacakan bakal pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Banten.
Berpasangan dengan Bapak Haji Andika Jurmi Esos MAP.
Dinyatakan memenuhi syarat.
Dan dinyatakan sebagai pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Banten.
Bakal pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Banten.
Yang berpasangan dengan Bapak Haji Ubay Mulyasari.
Dinyatakan sah dan memenuhi syarat.
Selanjutnya saya serahkan kepada.
Yang terhormat pimpinan Bawaslu agar kiranya.
Menyaksikan penandatanganan.
Ya, itulah.
Inilah penetapan calon gubernur dan wakil gubernur Provinsi Banten, di mana tadi juga ada ternyata dua calon, pasangan calon ya, Daniar.
Ya, betul. Ada pasangan calon Wahidin Halim dan juga ada Andika Hazrumi yang kita tahu itu merupakan putra dari Ratu Atut Khosiah.
Ya, juga mantan gubernur dulunya ya, sekarang sudah sedang dinonaktifkan.
Betul, dan juga ada pasangan dari petahana yaitu Rano Karno yang menggandeng ya di luar dari bayangan-bayangan Ratu Atut yang kita tahu bahwa Banten ataupun Tangerang itu kan ada yang namanya dinasti.
Ada kepemimpinan, nampaknya ini akan menjadi seru sekali ya. Selain dari nanti kita akan soroti juga terkait dengan Pilkada DKI Jakarta. Ya.
Pastinya hari ini cukup seru ya karena kita melihat semua perkembangan dari pilkada.